Nah, ini bagi Anda para pria yang ingin mengubah penampilan rambut di tahun 2019.
Anda bisa mengikuti tren rambut terkini.
Mungkin saja seperti saya ini ya. Ini gaya apa ya?
Tapi yang paling penting kan percaya diri, Bang.
Itu ada orang kan yang pengen gayanya itu-itu aja kan.
Karena memang dia percaya dirinya karena gaya itu aja.
Nah, tahun ini ada tiga gaya rambut yang diperkirakan akan menjadi hits.

Hal ini nampaknya menjadi perhatian bagi beberapa orang dalam mengawali tahun baru.
Tak hanya wanita, kaum pria pun kerap mengeksplor penampilan.
Salah satunya melalui penataan rambut mereka.
Ada tiga gaya rambut pria yang akan menjadi tren tahun ini.
Merevolusi gaya rambut klasik dengan kesan rapi dan klimis.
Ketiga gaya rambut ini muncul seiring dengan tren fashion yang berkembang lebih modern.
Serta memberikan kesan muda.
Gaya rambut yang dimaksud adalah.
Blunt fringe merupakan potongan rambut berponi.
Yang menyentuh bagian dahi dengan menyisakan rambut bagian atas.
Sementara deconstructed quiff cocok bagi Anda yang ingin terlihat lebih natural.
Yakni rambut dengan panjang medium atau medium length di bagian atas.
Terakhir, ada gaya rambut asymmetrical long swept.
Gaya rambut ini cocok bagi milenials yang dinamis, berani, serta ekspresif.
Meski begitu, tidak semua bentuk wajah cocok dengan ketiga gaya rambut ini.
Bentuk wajah sebenarnya ada banyak ya.
Cowok itu ada kotak, lonjong, bulat, dan juga segitiga.
Jadi memang sangat dipengaruhi, ada tiga hal.
Yang pertama adalah bentuk wajah.
Yang kedua adalah karakter rambut.
Yang ketiga yang paling penting adalah aktivitas dan profesi mereka.
Selain mempertimbangkan bentuk wajah,
Potongan rambut pada pria sebaiknya juga disesuaikan.
Dengan karakter dan gaya hidup sehari-hari.
Nah, kira-kira gaya rambut mana yang cocok dengan Anda?
Sabila Destu, Lastonga Pebro, Jakarta.